Partai Berkarya yang dipimpin putra mantan Presiden Soeharto Hutomo Mandala Putra.
Menargetkan 80 kursi DPR RI pada pemilu legislatif 2019.
Petinggi Berkarya yakin status Tommy Soeharto sebagai mantan terpidana.
Kasus pembunuhan tidak akan berpengaruh pada elektabilitas partai.
Saat merayakan hari ulang tahun Tommy sekaligus hari jadi Partai Berkarya. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Yang kedua petinggi partai tersebut membeberkan strategi meraup suara pada Pileg 2019.
Acara syukuran dihadiri Ketua Dewan Pertimbangan Titik Soeharto, Sekjen Priyo Budi Santoso,
Dan Ketua Dewan Pertimbangan Laksamana Tejo Edi Purdijanto.
Selain menjual keberhasilan mantan Presiden Soeharto, Berkarya juga menggait sejumlah tokoh dan artis.
Seperti Doni Kusuma, Paramita Rusady, dan artis muda lainnya sebagai pendulang suara partai.
Soal pilihan pada pemilu presiden, Partai Berkarya belum memutuskan mendukung Jokowi atau Prabowo Subianto.
Partai Berkarya masih mempertimbangkan sejumlah aspek.
Sekaligus kemungkinan munculnya calon presiden alternatif.
Jadi Partai Berkarya akan mengajukan 575 dari semua daerah pemilihan se-Indonesia.
Dari 80 dapil yang ada dan tidak ada yang kosong satupun.
Sudah tentu kami nggak cukup hanya taruhlah tanda kutip mengedepankan romantisme ketenangan.
Kenyamanan pada zaman dulu.
Kami juga menyelusup dengan strategi kedua, ingin menarik simpati kaum milenial.
Kalangan-kalangan anak muda yang sekarang jumlahnya cukup besar sebagai pemilih pemula ini.
Strateginya gimana? Termasuk dalam pencalekan nanti ada beberapa figur milenial yang kami majukan di sini.
Tidak ragu-ragu kami ingin mengatakan mohon izin.

kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah dan dari semua daerah

kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah
kami juga ingin memperoleh kepentingan dari semua daerah